Masih belum pulang juga ya. Lama banget perginya. Ketemu temen-temen yang mana?
Yaudah, telepon lagi aja.
Parkirnya jauhan aja ya.
Oh, jadi menurut pengetahuan aku ya, nama mantannya Adriana itu Ferdi.
Jadi sekarang dia tinggal di Bandung.
Tapi mereka masih sering kontek-kontekan kan?
Waktu itu Ferry deketin Adriana aja, Adriana nyuekin.
Gak banget sama cowok kayak gitu.
Berarti bener ya dugaan gue selama ini.
Ternyata Adriana sama Ririn tuh bersekongkol.
Jadi info yang waktu itu Ririn kasih ke gue, itu pasti info palsu.
Kurang ajar nih Adriana.
Lo lihat aja ya. Gue pokoknya akan cari tahu siapa mantan lo sebenarnya.

Ngapain?
Lagi belajar, Pak. Kan lagi UN.
Hebat kamu, kerja sambil belajar.
Nggak malu jadi supir angkot?
Ngapain harus malu, Pak?
Kalau saya jadi copet.
Bentar lagi jalan, Pak. Ayo masuk, Pak.
Kenapa sih?
Nian.
emang si yande jenguk komanya yang sakit
Mang Sian dia jenguk omanya yang sakit.
Dia SMS gue ya, dia minta putus ya.
Biar gimana pun lo laki-laki, Dok.
Sakit ya.
lu gak like ya
Like ya.
Buat.
lu gak like ya
Dulu.
lu gak like ya
Tapi biar gimana pun kita sebagai laki-laki kita harus kuat dong.
Bu, itu kayaknya kernetnya, Bu.
Dari tadi bantu-bantuin teriak-teriak terus gitu.
Terus kapan jalannya? Ini udah panas loh.
Mau jalan nggak nih?
Udah penuh nih mobil ini.
Iya, Bang, udah lama nih, udah telat. Rezeki kita, Dok. Dok, lupain dulu Megan ya. Ayo, ayo, ayo. Sekarang kita harus fokus nyari.
Ibu, ini bayarnya di muka Rp5.000, jauh dekat sama aja, oke? Baru.
Bannya meledak. Alah, bannya meledak, Bu. Bang, balikin ongkosnya. Baru juga sebentar doang sih di sini.
Maaf Bu, kalau soal ongkos nggak bisa balik. Walaupun jaraknya cuma 5 langkah jalan kaki, tapi ibu bapak udah menikmati layanan kami.
Wah, maaf Pak, uang yang sudah diberi tidak dapat dikembalikan atau ditukar, Pak. Jadi Bapak Ibu good luck menemukan angkot 02 lainnya ya.
Kalau timbang nyubit doang mah kurang galak. Sini, balikin duitnya. Balikin. Cepetan. Yan, gimana Yan? Udah nggak usah bisik-bisik. Balikin aja, balikin ongkosnya.
Adriana saya. Saya.
Belum pulang juga ya.
Banget perginya. Ketemu temen-temen yang mana? Ya udah, telepon lagi aja.
Jadi sekarang lo itu udah punya pacar apa belum sih sebenarnya? Gue sih santai aja. Kan.
Gue HTI, hubungan tanpa ikatan. Hahaha. Hubungan tanpa ikatan itu ada-ada aja duh.
Apa nggak lu angkat aja? Nggak penting. Kali aja penting, angkat aja. Nggak penting kan gue bilang. Ya udah, terus gimana lagi? Ya jadi tuh.
Ceritanya panjang banget pokoknya hubungan itu di red flag.
Deket sama cowok lain gak sih? Ah, bisa aja.
Adriana tuh ketemu temennya atau.